Kita bergeser ke Jakarta Selatan, tepatnya di Gang Kancil, Kelurahan Ragunan, Jakarta Selatan.
Anda dapat mengakses tempat yang menyempil sejauh 300 meter ini dari Jalan Ampera Raya.
Aduh, untung muat. Ini mana lagi ya?
Kita lihat lagi tempat makan yang katanya enak.
Oh, ternyata di sini masih di dalam gang dan yang pasti saya lapar.
Ornamen Jepang memenuhi setiap sudut tempat makan yang hanya berisi 5 meja.
Menu andalannya ramen dan udon.
Mie yang diolah di tempat makan ini dibuat langsung alias homemade.
Saya pun ikut meracik mie yang akan saya santap.
Indra Wijaya alias JJ adalah pemilik sekaligus koki ramen yang sudah malang melintang di dunia kuliner.
sejak menjadi koki kapal pesiar jepang pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
1995. Tentu saja cara menikmati.
Ramen ala Jepang pun ia ajarkan kepada saya.
Pilihan menyulap ruang tamu rumah pribadi menjadi tempat makan.
Ditetapkan lantaran hantaman.
Pandemi yang membuatnya tak sanggup melanjutkan menyewa tempat.
Setelah pindah ke rumah, justru membuat ramennya semakin dikenal karena lokasi yang tak lazim.
Kalau saya sini udah lumayan sering ya karena kantor emang dekat gitu.
Kalau memang daerahnya agak terpencil kayak gitu, tapi saya juga awal-awalnya tuh tahu tuh dari YouTube juga.
Rasa ramen yang saya santap ini boleh diadu dengan ramen di mal-mal.
Isian berlimpah dengan kuah kental pedas dan creamy begitu memanjakan lidah.
Roni Satria, Evan Askam, Jakarta.